Beginilah kondisi posko pengungsian di lapangan UPT Pertanian Kecamatan Rendang saat hujan turun.
Saat hujan deras, sejumlah tenda pengungsian terancam banjir.
Kontur tanah di lapangan ini menyebabkan air hujan mengalir ke tenda-tenda yang berlokasi di dataran yang lebih rendah.
Kepanikan pun dialami Nengah Suparta.
Setengah jam sejak hujan turun, tenda tempatnya bernaung bersama keluarga mulai banjir.
Ia pun berinisiatif membuat lubang agar air dapat meresap lebih mudah ke dalam tanah sehingga tidak terjadi genangan di dalam tendanya.
Ini aja yang bisa saya pakai untuk meresap airnya biar tidak kebanjiran di rumah saya ini.
Saya berharap bisa bantuan aja terpal yang lebih kuat dari ini supaya tidak bisa nanti roboh dikena hujan-hujan seperti ini yang keras-keras gini.
Sejak musim hujan tiba,
Para pengungsi turut dihantui rasa khawatir akan terjadinya banjir dan terkena penyakit musiman.
Seperti flu, batuk, dan demam.
Kekhawatiran semakin dirasakan terutama terhadap lansia dan anak-anak.
Kurangnya bantuan matras dan selimut sangat disayangkan para pengungsi.
Ya sedih lah punya orang tua nggak dikasih apa-apa.
Ya enggak, apalagi selimut.
Beras saja 2 kilo dikasih.
Per 7 minggu, satu minggu.
Posko pengungsian di lapangan UPT Pertanian Rendang menampung 8.000 pengungsi.
Mayoritas tinggal di tenda yang dibangun secara swadaya.
Menggunakan terpal dan bambu hasil donasi organisasi kemanusiaan dan pemerintah.
Hingga Kamis 30 November, Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Mencatat pengungsi masih kurang selimut sebanyak 46.000 lembar.
Sedangkan kebutuhan matras mencapai 30.
Pemenuhan ini diakui sulit karena sempat terjadi penutupan bandara.
Selain itu, saat status Gunung Agung turun menjadi siaga,
Warga yang sempat pulang turut membawa pulang matras dan selimut yang diberikan.
Dan saat erupsi terjadi minggu lalu, pengungsi tidak sempat membawa kembali matras dan selimut tersebut.
Mumtazah Chatradiningrat, Karangasem.
bersama dengan badan nasional penanggulangan bencana bnpb